Tersambung melalui sambungan Zoom, pakar hukum pidana Hibnu Nugroho dan kuasa hukum Brigadir Yosua Yonatan Baskoro.
Bapak-bapak, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Saya ke Pak Yonatan terlebih dahulu.
Bagaimana tim kuasa hukum menilai surat dakwaan jaksa kepada Ferdy Sambo?
Apakah sudah memenuhi rasa keadilan?
Mendengar dakwaan jaksa tadi pagi sampai siang hari tadi, kami masih optimis dan kita masih percaya. Karena menurut kami dakwaan yang dilayangkan oleh pihak kejaksaan yang disampaikan
Jelas. Dan ada dua kesimpulan sementara menurut kami. Yang pertama adalah pembunuhan berencana tidak terelakkan. Kemudian yang kedua, memang betul otak dari
Pembunuhan ini adalah Ferdy Sambo. Begitu, Mbak. Oke, kalau kita lihat dari dakwaan bahwa Sambo memerintahkan menembak bukan hajar, apakah ini ada upaya narasi yang diubah, yang berusaha untuk diubah oleh pihak Ferdy Sambo sebelumnya?
Menurut saya sih itu sudah jelas sekali.
Memang upaya-upaya pembelaan itu untuk upaya meringankan.
Bahkan upaya mungkin dikejar upaya bebas.
Kalau itu tidak betul.
Karena selain hanya ada kata hajar begitu ya, padahal sudah terbantahkan oleh Barada RE.
Nah, ini kami juga berharap Baradae RE konsisten dan jujur.
Barada RE jelas perintahnya adalah tembak cat begitu.
Dan bahkan sudah jelas juga disuruh isi magazine peluru dulu begitu.
Jadi sudah jelas.
Nah, selain itu juga motif pelecehan ini kan juga digadang-gadang.
Selain motif pelecehan, kalau kita garis bawahi juga tidak suruh tembak.
Ya, ini jelas upaya meringankan.
Namun kan ini hanya sepihak.
Dan menurut saya tidak ada bukti yang real begitu.
Silakan saja tersangka dan terdakwa memiliki hak ingkar.
Silahkan dibuktikan saja nanti di pembuktian.
Baik, saya ke Pak Hipnu.
Pak Hipnu tadi melihat persidangan pertama dari Verdi Sambo yang sudah selesai juga membacakan nota pembelaannya.
Kemudian dilanjutkan dengan Putri Candrawati.
Catatan Anda dari persidangan ini?
Ada suatu perbedaan-perbedaan yang dalam pikiran selama ini oleh penasihat hukum dengan penuntut umum.
Nah, itu yang wajar.
Terkait pertama, tembakan.
Kedua, terkait istilah hajar.
Tembakan selama ini kan ada asumsi hanya dua tembakan.
Tiga itu tidak terdeteksi siapa yang menembak gitu loh.
Bahkan mengatakan bahwa ini yang tiga setan ini gitu Mas Jonathan.
Tapi dari hasil
Ternyata adalah Barada R yang menembakkan itu kan.
Walaupun menembaknya tidak mematikan.
Kan itu loh.
Tidak mematikan.
Ini memang menjadikan besok itu.
Artinya corak sengaja itu ada kemungkinan kepastian.
Ataupun kemudian dengan maksud.
Maksud si penyuruh untuk membunuh.
Kan gitu loh.
Kalau itu sebagai maksud si pembunuh menyuruh.
Bharada R agak sedikit lumayan untuk bisa.
Dia lepas dari jeratan itu.
Itu yang menarik.
Nggak sampai mematikan.
Yang mematikan kan justru FS.
Ini yang menarik dengan teori.
Corak kesengajaan antara kepastian, kemungkinan.
Atau dengan maksud.
Maksudnya kan untuk menembak.
Kan gitu kan?
berarti kan membunuh
Kan gitu loh.
Artinya Pak Hipnu dengan berbagai dakwaan yang disematkan oleh JPU terhadap Verdi Sambo,
Ini bisa membuktikan kemudian adalah pelaku utama ini adalah Verdi Sambo sebagai pelaku pembunuhan berencana.
Kalau sebagai pelaku utama adalah Ferdy Sambo, ya.
Bahwa semua ujungnya sana.
Aktornya adalah Ferdy Sambo.
Cuman yang turut serta.
Nah, turut serta.
Baik itu RR.
Baik itu E.
Baik itu es.
K itu kelihatannya ada nanti tidak seperti maksimal yang didakwakan kepada Verdi Sambo.
Makanya sekarang masing-masing tersangka berusaha.
Terdakwa berusaha untuk mencoba lari, menghindar dari jeratan itu.
Saya melihatnya sudah seperti itu.
Tapi itu faktanya seperti itu.
sudah lihat tadi
saya kembali ke mas yonatan

apakah kemudian kalau tadi keluarga menanggapinya dengan berat
Jonathan, dari surat dakwaan JPU.
Apakah kemudian kalau tadi keluarga menanggapinya dengan
Itu haknya mereka untuk melakukan pembelaan.
Haknya terdakwa untuk melakukan pembelaan.
Tapi dari surat dakwaan JPU, apakah tim kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua optimistis?
Pasal 340 ini bisa diterapkan kepada kedua terdakwa yang sudah memberikan atau sudah hadir tadi.
Ya, kalau saya sih melihatnya ya, Mbak ya.
Saya sepakat dengan Prof. Hipnu.
Memang otak pembunuhannya ini adalah Ferdy Sambo dan.
Tapi di sini yang ingin saya sampaikan ada beberapa yang dilakukan oleh Ibu Pece.
Nah, ini juga bisa dipertimbangkan ya.
Mulai dari PC ini tahu skenario.
Dan tidak mencegah suaminya untuk tidak mengeksekusi atau tidak membunuh Brigadir Yosua.
Kemudian dia juga bersama-sama dengan FS.
Dia juga dengar arahan, ikut rapat.
Untuk menggiring Joshua ke Duren 3.
Kemudian setelah itu PC juga buat laporan palsu.
Bahkan pada saat kejadian, Ibu Pece ini ada 3 meter dari pembunuhan.
Nah, ini kami serahkan sepenuhnya kepada penegak hukum.
Tetapi kami meminta untuk yang seadil-adilnya.
Bagaimana dengan peran Ibu Pece yang sampai sejauh itu yang seharusnya bisa mencegah?
Memang kalau dari dakwaan.
Kejaksaan.
Tidak ikut dalam membunuh.
tidak ikut dalam membunuh
Tidak ikut dalam mengeksekusi langsung.
Tetapi di dalam bagian perencanaan itu PC terlibat.
Tetapi kita optimis lah dengan surat dakwaan yang kita pelajari dan kita lihat dengar bersama.
Bahwasannya ini on the track kejaksaannya dan objektif.
Dianggap ikut terlibat.
Saya kembali ke Pak Hipnu.
Dianggap ikut terlibat, tapi tadi kita dengar Putri Candrawati berulang kali mengatakan.
Saya tidak mengerti terhadap dakwaan JPU.
Anda melihat ini sebagai apa?
Sinyal apa dari Putri Candrawati?
Apakah ini upaya untuk melenggang dari tuduhan pembunuh berencana?
Itu sama, Mbak.
Sama seperti R.
Sama seperti K.
Sama seperti yang lain.
Adalah mencoba untuk menghindar.
Walaupun itu jelas ya.
Tapi ini masalah.
Karena namanya suatu kesaksian terdakwa itu tidak dibebani.
Mau mengatakan ya atau tidak, monggo.
Karena ada suatu asas apa namanya non incrimination.
Jadi dalam pasal 66 KUHP itu seorang terdakwa tidak dibagi pembuktian.
Makanya dalam alat bukti KUHAP pasal 184, keterangan saksi, ahli, surat, petunjuk, keterangan terdakwa.
Keterangan terdakwa itu bisa pengakuan, bisa penghindaran.
Nah, ini rupanya sudah mulai menghindar.
Yang pengakuan kok kelihatannya kok nggak ada, nggak ada.
Pengakuan yang hanya tertulis di surat dakwaan, ya jelas itu.
Tapi begitu disampaikan kayaknya yang bersangkutan berusaha untuk menulis, berusaha untuk bisa menghindar dari dakwaan jaksa penuntut umum.
Itu sudah suatu biasa, Mbak.
Makanya di KUHP istilahnya keterangan, bukan pengakuan.
Saya juga ingin minta tanggapan dari tim kuasa hukum Brigadir Yosua.
Mungkin mengenai tadi gestur Putri Candrawati yang dianggap oleh Prof Hipnu juga.
Ini hal yang biasa untuk tadi tidak menunjukkan apa isi dakwaan.
Ya, kalau kita lihat dari gestur, sebetulnya saya tidak mau berkomentar terlalu jauh ya.
Tetapi di dalam menjalankan persidangan statusnya sebagai terdakwa di sini.
Ya, harus.
Harus begitu dalam melakukan eksepsi ya.
Harus melakukan pembelaan-pembelaan.
Bahkan pembelaan-pembelaannya juga nggak tanggung-tanggung begitu ya.
Sangat kontradiktif sekali dengan dakwaan kejaksaan begitu.
Nah ini ya silakan saja, sah-sah saja begitu.
Memang mereka kan punya hak ingkar tersangka dan terdakwa ini.
Tetapi ya kita lihat nanti apakah dakwaan jaksa ini semuanya bisa dibuktikan.
Tetapi kita optimis itu bisa dibuktikan oleh kejaksaan karena dari belakang kita bisa lihat.

sudah p dua puluh satu dengan sebelumnya ada yang berpengaruh

p sembilan belas pengembalian pengembalian berkas
p sembilan belas pengembalian pengembalian berkas
Jadi artinya jaksa sudah siap untuk mensidangkan ini begitu.
Jadi ya sah-sah saja kalau misalkan mimik gesturnya tidak mengakui atau tidak mengerti.
ya mungkin itu sebagian dari strategi mereka dan tim kuasa hukumnya mungkin
Itu bagian dari strategi mereka dan tim kuasa hukumnya mungkin.
Oke, kalau kita berbicara soal lain.

Mas Yonatan, tadi Ferdy Sambo, tim kuasa hukumnya bersikeras begitu bahwa ada kasus pelecehan seksual dalam kasus ini.
Harapan dari kuasa hukum dari Brigadir Yosua, apakah memang jaksa bisa kemudian membuktikan bahwa pelecehan seksual ini tidak ada?
Ya, jadi kalau kita lihat memang motif pelecehan ini terus digadang-gadang dari awal sampai akhir ya.
Nah, ini kan memang kita ketahui bersama selain upaya pembelaan ya tentu ini upaya-upaya yang nanti meringankan.
Karena kan hakim nanti akan melihat faktor-faktor apa yang memberatkan dan faktor-faktor apa yang meringankan.
Tetapi menurut kami soal pelecehan seksual ini kan sifatnya hanya sepihak dan belum kita ketahui bersama buktinya apa saja.
Tetapi yang mau saya ingatkan kepada kita semua di sini, di dalam persidangan nanti, jika memberikan keterangan-keterangan ya, terutama saksi-saksi keterangan-keterangan palsu,
Justru itu ada pidananya. Kemudian jika berbelit-belit ya atau menyulitkan jalannya persidangan, justru itu akan menjadi faktor yang memberatkan mereka.
Maka dari itu kami menghimbau di sini, sudahlah, sampaikan apa adanya. Kami juga berdoa memohon kepada Tuhan Yang Maha Esa agar digerakkan hatinya supaya tidak keras-keras hati lagi, mau berkata yang sejujur-jujurnya.
Karena nanti kan hakim akan melihat ternyata di situ ada penyesalan.
Tetapi kalau misalkan masih berkelit ya tentu.
Hakim akan mempertimbangkan bahwasannya itu justru memperhambat jalannya persidangan dan mempersulit.
Tentu akan diperberat begitu, Mbak.
Oke, Pak Hipnu, kita ketahui isu pelecehan seksual yang diduga terjadi begitu, ini isunya naik turun, kemudian sekarang naik lagi di persidangan dianggap ada kasus pelecehan seksual.
Anda melihat ini akan seperti apa nanti ke depannya?
Ya, ini menarik, Mbak.
Jadi memang sejak awal isu seksual, isu.
Kekerasan seksual yang terkait dengan motif ini memang muncul, tapi repotnya.
Kan gitu, repotnya si korban ataupun Bu PC tidak pernah memberikan suatu informasi yang jelas.
Karena memang kalau dalam undang-undang kekerasan seksual, keterangan korban itu sebagai bukti ya.
Ingat ya, keterangan korban sebagai bukti.
Permasalahannya, bukti itu akan bernilai.
Ya, keterangan korban itu bernilai.
Apabila ada bukti bukti yang lain.
Kan gitu, Mbak.
Kekerasan seksualnya mana?
Ini yang tidak pernah muncul.
Ini yang masih abstraknya seperti itu.
Sehingga sampai kapan akan disampaikan?
Tapi itu pasti terbuka, Mbak. Terbuka.
Nanti di persidangan terbuka.
Pertanyaannya, mempunyai nilai atau tidak?
Kalau memang tidak ada bukti yang lain, nggak akan mempunyai nilai.
Ini suatu kerugian yang amat besar bagi Bu PC atau Pak VS.
Kalau sampai sekarang belum bisa dibubarkan.
Besok pun kalau sampai sudah dibuka.
Penasihat hukum.
Jaksa penuntut umum juga akan melihat buktinya mana.
Saya melihat kekerasan seksual ini adalah sebagai senjata akhir.
Dalam upaya paling tidak untuk meringankan suatu pidana yang akan dijatuhkan.
Silakan dilanjutkan boleh.
Ya, makanya naik turun terus.
Karena suatu motif itu pasti ada.
Tapi di dalam pembuktian motif itu antara perlu dan tidak perlu.
Kenapa tidak perlu?
Karena korban sudah ada.
Kan gitu kan.
Rangkaian suatu perbuatan jelas.
Sehingga motif tidak perlu.
Tapi sebagai putusan hakim itu akan melihat yang memberatkan dan yang meringankan.
Yang memberatkan, yang meringankan itu berdasarkan yuridis.
Oh, ternyata kasus ini bermula adanya suatu kekerasan seksual.
Ada suatu bahasa yang oleh Pak VS itu suatu martabat.
Tadi katakan apa gunanya jenderal bintang 2?
Kalau sampai harkat martabat terinjak-injak.
Nah, ini kan betul itu.
Karena bicara pembuktian.
Persidangan bicara bukti.
Bukti pun harus akurat.
Mempunyai cara mendapatkannya.
Kekuatannya seperti apa.
Hubungan antara satu bukti dan bukti yang lain.
Jadi tidak hanya sekedar pengakuan.
Ini yang harus dipahami sebagai hal yang mengerikan.
Itu nantinya seperti itu.
Saya ke Mas Yonatan.
Mas Yonatan, tadi kita sudah mendengar juga eksepsi dari Verdi Sambo.
Nanti mungkin ada pembelaan lagi yang akan.
Disampaikan dari tim kuasa hukum Putri Candrawati.
Kita masih mendengar apakah mungkin isu pelecehan itu juga muncul dari sisi atau tim kuasa hukum Putri Candrawati.
Tapi Anda melihat dari surat dakwaan JPU terhadap keduanya.
Apakah ini memang sudah menggambarkan rangkaian peristiwa yang terjadi?
Ya, kalau secara kronologis kami melihat memang yang disampaikan kejaksaan itu sudah cukup cermat ya.
Jelas, tajam juga menurut kami.
Namun kami juga ingin mengatakan bahwa dalam eksepsi yang disampaikan oleh pihak FS maupun PC nanti yang masih kita dengarkan.
Ya itu sah-sah saja, wajar.
Penasihat hukum itu melakukan pembelaan ya.
Karena ketika saya juga menjadi penasihat hukum akan melakukan seperti itu.
Tetapi bedanya kalau saya itu akan objektif, Mbak.
Nah.
Kalau ini kan kita nggak tahu ini objektif atau enggak.
Nah, kita lihat saja bersama.
Mungkin itu, Mbak.
Melihat pembelaan kemudian nanti ini akan berjalan.
Apa hukuman yang mungkin keluarga juga menuntut ada hukuman yang setimpal untuk kematian Brigadir Yosua?
Kami dari keluarga dan tim kuasa hukum, kami diajarkan tidak boleh menghakimi begitu ya.
Kami tidak boleh menghakimi.
Tetapi kami selalu mendoakan yang terbaik.
Mendoakan setiap proses penegakan hukum ini.
Hukum kita yang kita bangga-banggakan agar proses keadilan itu bisa didapatkan dengan cara-cara yang benar, cara-cara yang baik.
Dan mendapatkan putusan yang seadil-adilnya.
Itu harapan dari keluarga besar Brigadir Yosua, begitu Mbak.
Seadil-adilnya saya mungkin terakhir ke.
Pak Hipnu, kalau tadi dari eksepsi Verdi Sambo juga dikatakan meminta agar majelis hakim membatalkan dakwaan begitu ya.
Batal demi hukum.
Anda melihat ini seperti apa nanti ke depannya?
Eksepsi itu adalah sebagai kontrol.
Jadi suatu persidangan itu, Mbak.
Ada dua kontrol.
Kontrol pertama adalah masuk sebelum persidangan.
Pra peradilan itu ada.
Kontrol tentang sah tidaknya upaya paksa.
Kontrol yang kedua adalah tentang surat dakwaan.
Surat dakwaan itu adalah melihat apakah surat dakwaan yang disampaikan oleh penuntut umum itu memenuhi syarat formil atau materi.
Satu menit tidak mati.
Tadi sudah identitasnya.
Syarat material adalah tentang lokus dan tempus deliktinya.
Nah, ini perdebatannya nih antara Magelang.
Itu harus rinci nanti.
Makanya kalau sampai suatu lokus dan tempus deliktinya itu tidak jelas, obskur, ya tidak kronologis secara detail, menjadikan batal demi hukum.
Batal demi hukum itu batal seluruhnya.
Dianggap tidak pernah ada.
Ini yang akibatnya yang terjadi seperti itu.
Kalau sampai loh ya, nanti hakim menilai bahwa surat dakwaan dilakukan oleh penuntut umum adalah tidak memenuhi syarat formil dan.
Sehingga kalau batal dikembalikan dari nol lagi.
Dimulai lagi penyidikannya.
Artinya keadilan yang diminta keluarga Brigadir Yosua juga tidak ditemukan jika memang nantinya ini pada hari Kamis tanggapan dari JPU mengabulkan bahwa batal demi hukum.
Betul tidak ditemukan.
Artinya negara dalam hal ini mewakili korban bangsa dan negara tidak firm.
Kan gitu, Mbak.
Ini yang memangnya sangat harus hati-hati sekali orang penuntut umum dalam.
Suatu formal, apa namanya, surat dakwaan harus memenuhi runtutan yang jelas.
Jenis dakwaannya jelas.
Bahasanya yang jelas.
Sehingga tidak ada secuil pun keterangan yang tidak sempat dibuktikan.
Tidak ada suatu keterangan yang menjadikan celah.
Menjadikan suatu obskur.
Jadi harus berpikir untuk tidak melompat, melompat, melompat dan sebagainya.
Ini yang menjadikan momok seorang penasihat hukum ketika berhadapan dengan penasihat hukum.
Ternyata oleh.
Hakim dinyatakan surat dakwaan obskur.
Mungkin ini bentuk perlawanan yang disampaikan atau yang dilakukan oleh terdakwa Putri Candrawati dan juga Ferdy Sambo.
Tapi kita lihat nanti hakim menyatakan hari Kamis pukul 9.30.
Ada tanggapan dari jaksa penuntut umum mengenai hasil atau kesimpulan dari eksepsi tadi?
Kita tunggu nanti seperti apa.
Terima kasih banyak pakar hukum pidana Hibnu Nugroho dan juga kuasa hukum Brigadir Yosua Yonatan Baskoro.
Sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Breaking News.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Prof Ibnu, keep in touch ya. Terima kasih, Prof.